Selain Jiwasraya dan Asabri, Ombudsman melihat ada 4 perusahaan asuransi swasta yang bermasalah.
Bukan hanya itu, Ombudsman juga mencurigai adanya potensi salah kelola dana di Taspen dan BPJS Ketenagakerjaan.
Anggota Ombudsman Alamsyah Saragih mengatakan permasalahan yang terjadi di Jiwasraya.
Kemungkinan akibat salah kelola dana polis dalam industri keuangan non-bank.
Ia menyebut ada 4 perusahaan asuransi swasta yang bermasalah berdasarkan laporan masyarakat.
Ombudsman melihat Taspen dan BPJS Ketenagakerjaan juga melakukan investasi dana polis dengan cara konservatif.
Untuk itu OJK diharapkan segera menerbitkan peta jalan investasi bagi perusahaan keuangan non-bank.
Agar tidak lagi terjadi kasus seperti ini.
Pekan depan, Ombudsman juga berencana memanggil pihak yang terlibat dalam kekisruhan asuransi Jiwasraya.
Mulai dari BUMN hingga OJK.
Kami juga melihat ada.
Di luar Bumi Putra masih ada 4 asuransi swasta lagi.
Yang saya dapat informasi, saya cek sepintas, juga punya problem.
Walaupun size-nya tidak sampai sebesar itu.
Itu yang nanti juga akan kami beri catatan kepada OJK.
Supaya segera ditindaklanjuti.
Jangan sampai kita
belum bisa disampaikan ya sekarang nih
Janganlah, kita kan mau jaga juga.
Yang terakhir, kami juga concern sekali dengan BPJS TK.
Kita jangan lupa duitnya besar sekali di sana.
Kalau dia tidak punya roadmap investasi.
Suatu saat kita batuk bersama dan tersungkur bersama.